Ernesto Valverde semakin memiliki banyak opsi untuk variasi serangan Barcelona.
Kehadiran Philippe Coutinho membuat daya gedor raksasa Katalan harusnya menjadi tambah menakutkan.
Tapi akan seperti apa sebenarnya peran Coutinho di Barcelona telah hadir di studio kami, Coach Justinus Laksana.
Selamat datang, Coach.
Coach, kita sebelum melihat lebih detail seperti apa nantinya penempatan Coutinho ya.
Di sini kita harus melihat dulu sebenarnya sepenting apa transfer Coutinho dari Liverpool menuju Barcelona ini.
Anda menilai angka yang ditawarkan terlalu tinggi sebenarnya atau sudah masuk harga pasar lah?
Oke, kalau kita bicara angka itu sangat relatif ya.
Kita tahu bahwa Neymar sebagai pemain termahal terakhir, Virgil van Dijk dijual sebagai defender termahal dengan nilai 75, sekarang 100.
Untuk saya sebenarnya pembelian yang dari sisi bisnis make sense.
Karena Barca sudah mendapatkan sekitar 300 jutaan dari Neymar.
Dan masih ada sisa pada saat dia invest.
Dan kita juga tahu bahwa persaingan ini juga saling ketat.
Barca tidak bisa semena-mena selalu membeli pemain mahal.
Tapi memang ada beberapa klub yang ibaratnya duitnya tidak ada serinya dan sehingga mereka asal spend aja.
Nah, ini harus setidaknya diikutin.
Dan kalau saya bilang contoh paling bagus lah Dembele baru dibeli bermain cukup bagus, tiba-tiba dia cedera.
Nah, untuk bisa survive di Eropa ataupun.
Di La Liga dan bahkan di any other competition mereka harus memiliki lapis dua yang memadai.
Dan Valverde sudah mengatakan warisan dari Enrique ini nggak banget gitu loh kasarnya.
Legasinya kurang bagus gitu ya.
Betul, jadi makanya dia membeli Paulinho yang berhasil, Dembele berhasil, Semedo berhasil.
Dan sekarang ditambah Coutinho yang sebenarnya sudah musim lalu.
Walaupun belum alot ya ini proses negosiasinya.
Baik, kita melihat nih Coutinho sudah menunggu di luar lapangan nih coach nih ya.
Tapi kalau kita perhatikan nantinya sebenarnya Coutinho Anda melihat akan ditempatkan posisi apa?
Selama ini mungkin Barcelona terlihat sering memainkan formasi 4.
Dan salah satu mungkin yang banyak dikatakan sama orang ialah di lini kiri karena sepeninggalan Neymar seperti itu ya.
Tapi Anda melihat seperti apa pilihan nanti dengan menggunakan pola 4-3?
Sebenarnya dia bisa menjadi menggantikan Iniesta di sisi kiri.
Karena dia selalu cut inside.
Ataupun dia bisa bermain dengan 4-3-3 dengan Suarez.
Coutinho dan Dembele di kanan, Messi di belakangnya.
Baik, berarti kita keluarkan seandainya ini Iniesta ya.
Iniesta kita geser terlebih dahulu.
Iniesta kita geser terlebih dahulu ke sini.
dan kemudian coutinho kita letakkan di sini ya coach ya
Kalau saya boleh sedikit ganti.
Ini yang kemungkinan formasi yang sangat masuk akal.
Untuk saya Coutinho, Messi di belakang.
Ditambah Paulinho atau Rakitic sebagai box to box.
Atau kalau mau lebih ofensif lagi.
Rakitic diganti, masukin Iniesta, bermain dengan 4-1.
Tetapi juga kita melihat salah satu opsi pembelian dari Coutinho itu ialah dengan kondisi umur kali ya.
Iniesta yang juga sudah cukup uzur seperti itu.
Anda melihat kalau seandainya Iniesta tidak dimainkan, seperti apa mungkin Valverde akan menempatkan Coutinho?
Dia selalu menggantikan Iniesta dengan either itu pemain box to box atau dengan pemain lebih DM.
Jadi dia bisa, Valverde bisa bermain dengan satu DM atau dengan Paulinho sebagai pemain box to box.
Tapi dengan masuknya Coutinho, at least mereka memiliki pemain yang kreatif lagi.
Playmaker sehingga beban ini tidak tergantung oleh seorang Messi.
Pada saat itu terjadi akan lebih gampang di cover lah.
Kita lihat tahu.
Lihat sebelum-sebelumnya di Enrique.
Dan sekarang dengan adanya Dembele dengan Coutinho, serangan itu akan lebih variatif lagi.
Dengan seandainya trio MSN yang selama ini mungkin kita tahu daya gedornya cukup tinggi seperti itu, coach ya.
Daya gedornya cukup tinggi.
Tapi apakah ada kemungkinan tidak seandainya Iniesta dikeluarkan?
Seandainya Iniesta dikeluarkan seperti itu.
Kemudian Busquets tetap ditempatkan di sini dan Rakitic.
Mungkin Dembele yang kanan. Kanan,
Messi seperti ini?
Apakah ada kemungkinan, Coach?
Atau mungkin Coutinho akan ditempatkan menggantikan Dembele juga seperti itu?
Anda melihat seperti apa, Coach?
Kalau menggantikan Dembele untuk saya sebenarnya bukan masalah bisa.
Kalau dibilang bisa sih bisa-bisa aja.
Tapi kita tidak memanfaatkan kualitasnya Coutinho.
Karena dia adalah seorang playmaker.
Dia bisa melakukan finishing.
Tapi dia juga bisa memiliki end passing yang bagus.
Dan itu dengan Suarez di depan atau Dembele di depan.
Terus lebih dimanfaatkan.
Jadi untuk saya lebih bagus jika Coutinho lebih make sense jika bermain seperti ini.
Seandainya Dembele tidak bermain.
Coutinho, Messi, di belakang Suarez ditambah seorang Pak Paulinho, Rakitic atau Iniesta.
Lebih make sense seperti ini.
Berarti bisa dikatakan Dembele sebenarnya dalam posisi tidak terlalu bagus dengan kedatangan Coutinho.
Jadi akan lebih banyak menghangatkan kursi cadangan. Bukan.
Kita lihat pada saat di awal musim dia bermain.
Bermain sangat bagus, sangat variatif sekali.
Nyaris tidak dijelajahi karena di kiri hanya Neymar yang selalu mendapatkan bola.
Sekarang sirkulasi bola itu lebih rata.
Jadi di sayap kanan bisa dibilang lebih hidup.
Lebih banyak serangan dari sayap kanan.
Karena kerjasama antara Dembele dan Semedo juga sangat bagus.
Kalau tidak ada Semedo masih ada Sergio Roberto.
Jadi sayap kanan ini sudah mulai hidup.
Jadi kalau dibilang bangku cadangan enggak.
Kalau untuk saya Dembele salah satu pemain penting yang
Untuk saya line up yang sangat make sense sekarang adalah Coutinho, Suarez, Dembele, belakang Messi.
Didukung either sama Iniesta.
Kalau seandainya mereka mau bermain sangat ofensif.
Rakitic yang diistirahatkan.
Rakitic sebagai DM.
Kalau tidak, Iniesta out.
Bisa Paulinho main atau at least dengan dua DM.
Sehingga Messi bisa bermain serangan berasal dari empat pemain ini.
Berarti bisa dikatakan kalau dengan posisi seperti ini.
Messi lebih untuk menjaga kedalaman.
Tetap memberikan umpan-umpan terukur juga.
Jadi pada saat di atas kertas dia bermain dengan 4-4-3 di sebelah kanan.
Tapi dia selalu masuk ke dalam.
Sehingga dia at least sebagai playmakernya.
Yang bermain di belakang Suarez.
Yang bisa melakukan penetrasi ke arah lawan.
Tapi dengan pola 4-4-2 yang sejauh ini.
Juga sebenarnya kalau kita lihat statistiknya.
Juga cukup baik ya.
Selama performa yang ditunjukkan oleh Valverde bersama Barcelona.
Anda melihat akan seperti apa nanti opsinya?
Apakah di depan itu.
Tetap Suarez dan Messi.
Dan sementara Coutinho ditarik lebih ke tengah.
Kalau pada saat Dembele tidak hadir.
Messi lebih masuk ke dalam.
Kalau ini sana Iniesta bermain.
Suarez lebih geser ke kanan.
Suarez membuka ruangan untuk Messi.
Dan sisi kiri di cover oleh Alba.
Berarti ini kondisinya?
Sisi kiri di cover oleh Alba.
Pada saat dia tidak bermain.
Jadi sebenarnya kalau saya bilang.
Luar biasa posisi atau pemain yang dimiliki oleh Valverde sekarang.
Dia bisa bermain.
Memiliki banyak sekali strategi untuk bermain.
Dan tidak tergantung oleh hanya 4-3-3 atau 4-1.
Atau bahkan seperti Anda tadi katakan.
Bisa bermain dengan dua striker.
Karena so far pada saat Dembele cedera.
Suarez selalu bermain.
Menggeser, membuka ruangan untuk Messi.
Tapi kalau kita melihat juga, Coach,
Dengan menggunakan materi pemain yang ada saat ini.
Apakah kemungkinan bisa menggunakan 4 penyerang?
sekali lagi saya sebutlah
Mungkin dengan pola 4-2.
Kalau dibilang bisa, bisa aja.
Karena kita bicara kualitas pemain yang luar biasa.
Sangat cepat adaptasi terhadap instruksi pelatih.
Dari awal saya rasa tidak akan dilakukan.
Tapi itu akan dilakukan pada saat contoh mereka tertinggal.
Sehingga waktu bermain hanya 15-20 menit.
Dan itu bisa dilakukan bermain lebih ofensif lagi.
Dengan mengorbankan either pemain tengah satu atau pemain belakang.
Itu kalau seandainya dalam kondisi sudah tertinggal ya.
Dengan pola seperti ini.
Sebenarnya kalau kita perhatikan.
Atau sejauh ini nama Paulinho yang juga sempat naik daun.
Setelah sempat diragukan seperti itu.
Kualitas kedua pemain ini berbeda ya.
Terakhir dia memainkan Paulinho bersama Messi di lini tengah.
Paulinho adalah satu-satunya box to box.
Pemain yang dimiliki oleh Barcelona.
Seharusnya peran itu bisa diambil alih oleh Rakitic.
Tapi terakhir Busquets diganti oleh Rakitic.
Dan dia bermain cukup bagus.
Bahkan Andre Gomez pun bisa bermain sebagai DM.
Jadi intinya Barca hanya bermain dengan satu DM.
Dengan either playmaker yang kreatif.
Itu bisa Iniesta.
Diganti oleh seorang.
Paulinho yang lebih menyerang.
Jadi ini pilihan yang luar biasa.
Ibaratnya dia itu seorang anak yang punya dua gudang mainan.
Yang canggih-canggih seperti itu ya.
Kalau saya bilang tidak hanya lapis utama.
Lapis kedua juga bagus.
Salah satu kekurangan dari Enrique.
Zaman Enrique adalah dia tidak membeli seorang playmaker.
Atau pelapis Messi.
Atau Iniesta pada saat mereka cedera. Nah,
Sekarang mereka miliki di dalam sosok Coutinho.
Dan saya rasa ini hal yang luar biasa untuk Barcelona.
Dengan pola permainan seperti ini seandainya coach.
Kita menempatkan Suarez di depan.
Ada Iniesta di kiri dan juga Dembele di kanan.
Seandainya mungkin ya.
Kondisi terburuknya ialah Messi harus out begitu.
Mungkinkah Coutinho berada di posisi ini?
Karena peran ini juga dia terapkan beberapa kali di timnas Brasil.
Atau bahkan di Liverpool.
Pada saat Salah dan Mane bermain.
Dia bisa bermain di belakang.
Nah, inilah salah satu kehebatan Coutinho.
Dia bisa bermain sebagai winger.
Dia bisa bermain sebagai playmaker.
Dan dia memiliki goal instinct, dia tidak.
Dia sering kali juga mencetak gol yang tipikal dia lah.
Berarti sebenarnya bisa dikatakan serba bisa begitu ya.
Dengan pola permainan seperti ini sebenarnya.
Pilihan cara menyerang mungkin yang bisa dimiliki oleh Barcelona itu seperti apa, Coach?
Kalau saya bilang dari sisi serangan tidak berubah ya.
Ini saya kasih contoh seandainya Messi masuk.
Kita geser Rakitic keluar. Rakitic keluar.
Permainan Barca itu sebenarnya very simple.
Bedanya dulu Barca dengan zamannya Pep dan Enrique dan Valverde adalah. Enrique
Zamannya Pep mereka lebih bermain dengan tiga.
Satu keluar menggantikan posisi, satu masuk lagi.
Tapi kalau sekarang zamannya.
Valverde, dia membuat segitiga ini dengan banyak pemain.
Jadi tidak tergantung oleh 1, 2, 3 pemain yang melakukan.
Menggantikan posisi, tapi posisi sama, hanya 3, 4, 5 pemain ini. Oh, menggantikan posisi, ya.
Berada dalam posisi yang mana.
Apa namanya, passing antar tiga pemain ini berada dalam posisi yang sama.
Posisi pemain selalu bergantian.
Satu passing ke depan di posisinya digantikan.
Perbedaan Valverde seperti ini sekarang.
Baik, polanya tetap segitiga, tapi pemainnya lebih disiplin, Lebih statis. Lebih statis.
Lebih statis pemainnya. Baik.
Dengan mungkin bisa dikatakan lini serang yang daya gedor yang sudah bertambah juga.
Bagaimana dengan melihat pertahanan seperti apa seharusnya mungkin Busquets harus.
Bermain di sini dan juga Coutinho seperti apa?
Perannya mungkin dalam membantu ketika sedang diserang seperti itu, Coach?
Oke, kalau kita bermain dengan
Dua pemain central midfield yang lebih menyerang untuk saya masih make sense bahwa.
Busquets bermain karena dia yang dia bisa hanya bertahan, dia tidak bisa menyerang.
Dia tidak bisa cetak gol dan yang bisa hanya bertahan.
Tapi kalau seandainya dia bermain Valverde bermain dengan Paulinho contoh.
Akan lebih make sense kalau Rakitic bermain karena Rakitic bisa bergantian posisi sebagai DM dengan Paulinho.
Jadi variasi ini sangat banyak sekali.
Kalau saya jadi.
Manajemen Barca, pembelian ini belum selesai hanya di Coutinho.
Beli lagi satu seorang DM karena sekarang Vermaelen yang menggantikan Umtiti.
Kebetulan Vermaelen lagi bagus. Tapi untuk saya terlalu risky, apalagi De Vrij Lazio akan jadi free agent juga.
Berarti Anda melihat sebenarnya oke, daya gedor sudah cukup baik seperti itu.
Berarti tetap Barcelona harus membelanjakan sejumlah uang lagi untuk lini belakang.
Kalau saya bilang untuk seorang center back karena di kanan.
Semedo di cover oleh Sergi Roberto, Alex Vidal masih ada di kiri, ada D-nya Alba masih oke lah, masih di cover.
Hanya untuk center back untuk saya masih terlalu riskan dengan mengandalkan seorang Vermaelen.
Baik, semoga saja nanti dengan adanya Coutinho, resiko di lini belakang bisa dikurangi dengan daya gedor yang cukup tinggi ya, Coach.
Ya, betul sekali.
Baik, Coach Justin, terima kasih sudah berbincang. Nanti kita akan lihat juga seperti apa sebenarnya peran Coutinho nanti ya di Barcelona.